Selamat malam. Jurus kampanye dan serangkaian manuver berhasil mengantarkan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno memimpin DKI Jakarta.
Hari ini Anies Sandi dilantik sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI yang baru, yang melekat hingga 5 tahun masa kerja.
Untuk itulah kami hadirkan malam ini perbincangan dengan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Serta Ketua Tim Sinkronisasi Anis Sandi Sudirman Said.
Ke mana mereka akan membawa Jakarta?
Itulah fokus kami malam ini.
Gubernur dan wakil gubernur terpilih.
Nggak kelihatan, habis itu menghilang.
Nggak ada kabar, nggak ada suara, nggak ada apa-apa. Iya.
Satu, saya dan Bang Sandi konsentrasi pada persiapan.
Saya membagi menjadi tiga fase.
Fase kampanye, fase persiapan, dan fase pelaksanaan.
Sesudah dilantik itu fase pelaksanaan.
Dan di antara itu fase persiapan kami kerja.
Kerja memang tidak harus Nggak kelihatan. Berisik, tidak harus.
Semuanya dikerjakan untuk persiapan.
Dan kita memang tidak ingin terlibat di dalam.
Pembicaraan mengenai Jakarta.
Sebelum kami bertugas.
Kami ingin menghormati Pak Gubernur Djarot.
Kami menghormati tata kerama pengelolaan negara.
Sebelum kami bertugas, kami tidak bicara Jakarta.
Jadi kami diminta komentar apa pun juga.
Nanti kami berkomentar sesudah bertugas.
Harapannya juga ini kedisiplinan di dalam bernegara.
Jadi ketika selesai ada etika yang dicoba dijaga.
jadi ketika selesai ada etika yang dicoba dijaga
Selesai katanya kampanye.
Sampahnya sudah selesai.
Jadi di era ini praktis tidak ada kegiatan yang bersama media.
Kalau dengan warga jalan terus.
Pertemuan warga, kegiatan warga.
Wah, itu Nggak berhenti. Nggak berhenti.
Kita bagi memang.
Umumnya kegiatan warga itu sore atau malam.
Karena kalau siang juga mereka bekerja.
Nah, siang dan itu kita bekerja di sini.
Dan memastikan tim sinkronisasi itu bisa menunaikan tugasnya hingga selesai.
Jumat kemarin hasilnya sudah ada.
Sudah kita terima.
Dan insya Allah ini menjadi bekal.
Bahkan ini, Mas Vito.
Kami malah merasa produknya ini.
Itu benar-benar produk yang akan bisa dipakai sebagai bekal.
Coba bayangkan diterjemahkan 23 janji itu dalam 156 program.
Ada ribuan kegiatan.
Kemudian selama proses transisi itu kita ketemu dengan, bukan kita dalam artian saya.
Tapi tim itu bertemu dengan begitu banyak.
Kita menemukan potensi-potensi masalah.
Kita menemukan hal-hal yang perlu perubahan.
Kalau tidak ada periode transisi itu, sudah kerja saya baru nemukan.
Kalau sekarang sudah ada.
Jadi kata orang bahwa tim transisi itu atau tim sinkronisasi itu adalah.
Nah, ini apaan sih, berlebihan banget, lebay banget sih.
Apa sih sebenarnya tujuannya?
Ini kan bukan pemerintah pusat.
Ini kan pemerintah provinsi gitu.
Ya, anggaran itu item-itemnya sangat detail.
Jika kita harus memeriksa anggaran, baru bisa memeriksa anggaran sesudah bertugas.
Berarti di bulan-bulan pertama tugas kami, justru kita malah melihatin anggaran itu.
Kalau sekarang itu udah kelihatan.
Dan sudah kita bisa memetakan.
Sebagian program kita sudah masuk, lalu sesudah kami bertugas.
Sebagian yang lain yang belum bisa masuk, kami akan masukkan.
Jadi tugas tim sinkronisasi itu betul-betul melihat anggaran ini bedanya di pemerintahan dan luar pemerintahan.
Siapa pun yang pernah bekerja pemerintahan pasti tahu bahwa semua harus dimasukkan dalam anggaran.
Rencana apa pun dimasuk dalam anggaran.
Karena itulah kemudian dilaksanakan.
Dan alhamdulillah kerja itu sudah selesai.
Mas, ini kan, sorry saya masih manggil Mas terus.
Padahal sudah layak dipanggil.
Panggil aja Mas terus.
Bapak sekarang menjabat.
Tapi luka rasanya, kalau saya tidak terlalu berlebihan menggunakan istilah itu.
Itu masih tetap ada ternyata di sebagian warga Jakarta.
Terbukti karangan bunga masih ada.
Terus kemudian akan ada seremoni atau.

terus kemudian akan ada seremoni atau
seremoni atau selebrasi apapun itu namanya untuk memberikan ucapan terima kasih kepada pimpinan sebelumnya
Dan mengatakan bahwa inilah gubernur kami.
Yang ini bukan gubernur kami.
yang ini bukan gubernur kami
Bagaimana kondisi confidence seorang Anies Baswedan sebagai gubernur yang paham sekali.
Ada ceruk yang
Mereka nggak favor ke Anda.
jadi apakah ini pilkada pertama
Jadi apakah ini pilkada pertama?
Di Jakarta? Tidak. Apakah Jakarta satu-satunya punya pilkada? Tidak.
Karena lebih dari 500 tempat dan di setiap pilkada ada yang menang, ada yang kalah.
Sesuatu yang ada di mana saja. Sehingga ini proses yang natural.
Dan saya terima kasih kepada mereka yang mengadakan acara untuk pelepasan Pak Gubernur Djarot.
Alhamdulillah, dan kita pun mengucapkan terima kasih kepada Pak Gubernur Jarot yang sudah bekerja.
Pak Basuki, Pak Jokowi yang dalam 5 tahun ini mengabdi untuk Jakarta.
Kita apresiasi sekali dan insya Allah kita akan terus hormati.
Dan bagi mereka yang kemarin tidak memilih saya, maka saya tetap akan melakukan kebijakan.
Melakukan langkah yang sama bagi siapa saja.
Pilkada itu coblosannya dirahasiakan.
Jadi saya juga tidak tahu secara langsung siapa memilih siapa.
Yang aktif di sosial media mengkritik terus tidak apa-apa.
Kalau nggak mau dikritik, jangan jadi pejabat publik.
Pejabat publik itu adalah kotak posnya kritik.
Benar Mas, nggak anti kritik. Nanti tiba-tiba ada yang digugat misalnya atau dipolisikan gara-gara kritiknya di sosial media.
Saya rasa kalau kritik tidak ya.
Tapi kalau fitnah bukan kritik ya.
Fitnah, dan di situ menurut saya kematangan.
Dan kita semua orang dewasa, maka bertindaklah sebagai orang dewasa.
Orang dewasa itu kena aturan hukum.
Kalau belum dewasa, tidak, karena itu bertindaklah sebagai orang dewasa.
Dan kritik nggak apa-apa.
Jadi saya sama sekali tidak punya masalah.
Jangankan saya jadi gubernur.
Saya pribadi saja.
Nggak mungkin disukai sama semua orang.
Nggak usah jadi gubernur.
Supaya jadi gubernur, nggak mungkin.
Jangan pernah berharap disukai semua orang.
Sadar bahwa ada orang yang tidak suka kepada Mas Anies sebagai gubernur.
Jangankan saya jadi gubernur.
Saya pribadi saja.
Nggak mungkin disukai sama semua orang.
Nggak usah jadi gubernur.
tidak usah jadi gubernur
Jangan pernah berharap disukai semua orang.
Saya sering melakukan banyak tanya.
Banyak yang fitnah, banyak.
Saya jawab, ingat Rasulullah.
Nabi saja itu bermandi fitnah.
Apalagi orang seperti Anies.
Yang jauh dari sempurna.
Jadi jangan berharap bebas dari segala macam itu.
Jadi saya sadar sekali.
Dan bagi saya tugas kami adalah melaksanakan konstitusi.
Melaksanakan peraturan daerah.
Semua peraturan-peraturan itu tugas kami.
Dan dilaksanakan untuk siapa?
Untuk seluruh warga Jakarta.
Kemarin memilih Anies atau tidak adalah mekanisme menentukan pemimpin.
Tapi sesudah memimpin, dia memimpin seluruh warga Jakarta.
Nggak ada upaya dirangkul kemudian dibuat menjadi lebih suka.
Saya akan laksanakan program untuk semuanya.
Jadi merangkulnya itu bukan karena
oh karena anda menentang saya
Saya melaksanakan ini karena Anda warga Jakarta.
Karena itu bagi saya mau kanan, mau kiri, mau atas, mau bawah, saya temui semua.
Mau setuju, mau tidak setuju, saya temui aja.
Jadi agenda utama tidak untuk mencoba melakukan approach kepada mereka.
Supaya mereka bisa lebih berdamailah dengan kenyataan bahwa Anieslah gubernurnya.
Tapi lebih melaksanakan ya sudah kerja saja.
Tentu itu muncul dalam apa?
Kenapa kami memilih untuk tidak berbicara selama 6 bulan ini?
Ya untuk tidak membuat Satu gaduh dan yang berada dalam posisi masih belum move on dan lain-lain. gaduh.
Terisi terus terganggu.
Jadi menurut saya kita tenangkan.
Dan kami akan menjangkau semua.
Karena jangan sampai juga.
Kemudian konsentrasi saya adalah pada mendapatkan dukungan simpati dari sekelompok dua kelompok.
Saya ini sekarang tugasnya melaksanakan amanat.
Ini ada rencananya, saya harus eksekusi.
Jadi saya malah berkali-kali mengatakan.
Saya tidak minta Anda untuk menyukai saya.
Tapi saya minta Anda untuk membantu ini yang pada miskin, yang ketimpangan.
Jadi saya mau bereskan itu.
Yuk bereskan itu.
Bahwa Anda tidak suka nggak apa-apa.
Tapi saya Diakui secara sadar itu ya? Saya sadar.
Makanya saya bilang saya mencoba untuk ya nggak apa-apa nggak suka.
Gimana sih kita berharap 10 juta orang semuanya suka.
Jadi saya tidak mau cengeng.
Gitu. Ya.
Kok nggak seneng.
Gitu nggak apa-apa.
cengeng saja tidak apa apa berangkat di mas anies
Anda orang dewasa.
Gitu. Oh, saya cengeng aja nggak apa-apa.
Takutnya kalau Mas Anies marah sama mereka.
Karena mereka nggak milih Mas Anies.
Dan kemudian masih menunjukkan saya memang nggak suka sama Anda. Gitu.
Dan sebetulnya juga kalau kita lihat pilkada ini ya.
Coba aja datang ke kampung yang pemilih hasilnya di sana 50.
Damai-damai aja tuh.

Yang muncul luar biasa itu yang tidak pakai manusia.
Atau pakai atribut-atribut lain.
Tapi kalau interaksi antar manusia sih alhamdulillah.
Saya menjangkau semuanya.
Insya Allah kita akan pastikan Jakarta untuk semua.
Ada sinyalemen atau selentingan yang beredar di teman-teman media bahwa sekarang Anies ini udah jalan sendiri.
Sandi udah jalan sendiri.
Kayaknya belum mulai aja udah nggak akur.
Sebenarnya posisinya kayak gimana?
Apakah dalam masa transisi itu ada komunikasi yang efektif dan upaya pembagian tugas?
Kan biasa begitu.
Kalau misalnya ini saya kerjain ini, Anda kerjain ini, kita jalan.
Alhamdulillah kita jalan sama-sama terus.
Enggak, isu cerai itu.
Waduh, itu sebetulnya menurut saya lebih banyak sekarang ini terlalu banyak konspirasi ya.
Jadi saya dan Bang Sandi itu dekat bukan di depan publik saja, tapi dekat di dalam aktivitas private.
Jadi kita berdiskusi dalam banyak hal.
Kalau saya bertemu dengan siapa, saya beritahu Bang Sandi.
Sama, kalau Sandi mau ketemu dengan siapa juga ngabarin.
Hasilnya apa kita komunikasi.
Jadi kita komunikasi terus, dekat.
Dan kita sadar bahwa banyak pasangan yang kemudian bermasalah.
Banyak pasangan. Jadi kami berdua menyadari itu.
Karena itu dari awal kita serius untuk bekerja bersama.
Dan amanat yang dititipkan di pundak kita ini besar.
Jadi dipikul berdua itu jauh lebih ringan daripada dipikul sendiri-sendiri.
Dan kami bagi.
Gini Mas Vito, jadi pembagian tugasnya itu tidak dibagi kaku.
Misalnya, kenapa kok bagi kaku?
Karena Jakarta ini terlalu kompleks untuk sekedar dibagi-bagi.
Coba Jakarta kalau menurut wilayah ada 6.
Kalau menurut sektor ada.
Ada pemerintahan, ada perekonomian, ada kesra, ada infrastruktur.
Tapi kalau dibagi lagi dalam manajemen ada perencanaan, ada pelaksanaan, ada pengendalian.
Jadi kita simpulkan kita akan jalan sama-sama.
Lalu mana yang saya lebih merasa cocok?
Cocok jalankan, saya jalankan.
Mana yang saya merasa Sandi lebih pas, saya minta Bang Sandi lakukan.
Dan saya akan tanya pada Mas Andi juga.
Jadi kita tektok.
Saya menganalogikan seperti begini.
Pemain badminton ganda.
Pada saat mulai itu ya ada yang di kotak kanan, kotak kiri.
Tapi setelah pertandingan mulai nggak, kalau mau itu lihat lagi kanan kiri.
Kita bisa putar.
Kalau saya ke kiri, maka pasangan saya ke kanan.
Kalau saya ke depan, maka pasangan saya ke belakang.
Supaya kita bisa menjalankan dengan baik.
Dan itulah nature partnership yang sebenarnya.
Jadi kita ingin jaga seperti itu.
Karena itu kita kerjakan sama-sama.
Dan insya Allah dengan cara begitu amanat ini bisa tunai dengan baik.
Akan diupayakan sekali untuk tidak.
Pecah.
Bukan hanya nggak pecah.
Kita akan jaga persahabatan ini menjadi satu kerjasama yang produktif.
Mungkin tidak banyak yang tahu.
Kami ini berteman dua generasi kedua.
Ibu saya dengan ibunya Bang Sandi itu sekelas kuliah di Bandung.
Kalau Bu Min ke Jogja, mampir ke rumah ibu.
Kalau ibu saya ke Jakarta, ke rumahnya Bu Min.
Tapi mereka berdua juga nggak pernah membayangkan bahwa anaknya.
Akan berpasangan jadi calon gubernur.
Istri saya dan istrinya Bang Sandi berteman baik.
Dan ini bukan sesuatu yang kita pernah rancang.
Dan ketika Bang Sandi mau mulai maju,
Tahu siapa yang beliau tanya?
Saya waktu itu Menteri Pendidikan.
Dan nanya, "Bro, ini Jakarta gimana?"
Jakarta ini perlu perubahan.
Sandi juga yang meyakinkan apa namanya tokoh-tokoh partai yang mendukung Anda berdua untuk memilih Anda menjadi gubernur ketimbang dia sebagai gubernur. Iya, exactly.
Jadi bukan sesuatu yang.
Interaksi kami itu bukan karena pilkada kami jadi pasangan.
Betul, kami jadi pasangan karena pilkada.
Tapi pertemanan persahabatan sudah lama sebelum.
Karena kita ingin jaga.
Karena itu mohon doanya.
Tidak ada yang sempurna.
Saya tidak sempurna.
Bang Sandi juga tidak sempurna.
Kita saling mengisi.
Dan kami akan berada di wilayah yang akan berhadapan dengan yang mengadu-mengadu.
Seperti tadi itu kan mengadu-mengadu tuh.
Belum tentu juga ada yang ngomongin.
Terus, Pak, banyak sekali nih yang ngomongin.
Yang penting adalah antar kitanya.
Jadi kita reguler ketemu.
Dan kalau ada hal hal strategis.
Saya ataupun Bang Sandi kita selalu komunikasi.
Mas, mari kita bicara soal janji-janji yang kemudian itu menjadi highlight semua orang.
Ketika bicara soal Anies Sandi, orang akan ingat sejumlah topik ini.
Yang satu reklamasi.
Pemerintah pusat maksudnya sudah mengatakan bahwa ini akan jalan terus.
Semuanya sudah disepakati.
Pulau-pulau yang sudah ada itu akan jalan terus.
Sementara apa namanya, waktu itu.
Koreksi saya kalau saya salah.
Ada kesan bahwa pasangan Anies Sandi in favor terhadap reklamasi Jakarta.
Kami ketika berkampanye kemarin.
Adalah tidak meneruskan reklamasi.
Dan pulau yang sudah jadi.
Itu dimanfaatkan untuk publik.
Karena kan sekarang sudah ada yang jadi.
Bukan kemudian dibongkar lagi.
Untuk publik itu ukurannya apa?
Nah, apa ukurannya?
Ikut aturan dong.
Jadi kan tidak ada di negeri ini tanah yang tidak kita tanpa aturan.
Ada rencana tata ruang.
Ada rencana tata wilayah.
Itu ada semua.
Ya kita gunakan aturannya.
Jadi pemanfaatan untuk publik itu mendasarkan pada apa?
Pada peraturan pemerintah.
Pada perpres, pada perda, pada pergub.
Di situ semuanya diatur.
Jadi kita punya dasar.
Bukan selera nih.
Tapi penambahan yang lain.
Kami di dalam kampanye menyatakan tidak setuju.
Dan hari ini belum ada penambahan.
Hari ini belum ada penambahan.
Jadi belum ada.
Mas, kita kan tahu peruntukan.
Kita bicara yang sudah ada, Mas.
Anies mengatakan nggak mungkin dibongkar.
Kita sepakat sama itu.
Tapi kan yang kita tahu bahwa.
Orang kemudian mensinyalir bahwa.
Pulau-pulau ini itu untuk kepentingan.
Bukan orang-orang kecil sebenarnya.
Untuk orang-orang yang punya uang.
Dan itu nggak ada hubungannya sama orang-orang kecil.
Itu sesuai dengan seiring sejalan dengan aturan atau gimana?
Nanti kita cek.
Dan kami akan bekerja lihat aturan.
Kalau melanggar, kita akan tindak.
Kalau sejalan, maka itu legitimate.
Kalau itu tidak jalan, kami akan tegas.
Jadi kita akan pakai aturan.
Sampai batas di mana kemudian bisa berseberangan dengan pemerintah pusat?
Tidak ada yang berseberangan kalau itu mengikuti aturan.
Kalau pakai aturan di mana berseberangannya?
Nggak make sense kalau misalnya berseberangan.
Aturannya jelas soal.
Kalau ada aturan di mana seberangannya?
Kita lihat ke depan ya barangkali.
Isunya akan menarik kalau misalnya.
Menurut saya ini sering kali diopinikan sebagai selera.
Kami tidak meneruskan.
Tidak meneruskan itu artinya yang sudah direncanakan tidak.
Yang sudah jadi dipakai untuk kepentingan publik.
Orang masih mengatakan.
Nggak akan mungkin terjadi.

Sama sekali, nggak akan mungkin terjadi.
Tugas saya adalah membuktikan.
Jadi nanti kami akan buktikan.
Dan di situ jawabannya.
Karena kalau saya jelaskan lagi.
Saya sudah jelasin itu sepanjang kampanye.
Sudah ada site yang tertentu yang akan menjadi model?
Sudah ada, tapi saya tidak bisa sebutkan.
Begitu disebutkan berubah harga tanah nanti.
Kita juga ancang-ancang, oh di situ ternyata.
Akan ada penggusuran, tetap ada penggusuran?
Atau tidak ada penggusuran?
Ini menarik nih. Sebetulnya kenapa sih digusur?
Atau kenapa sih nggak digusur?
Yang diperlukan adalah.
Penataan kampung kumuh.
Menjadi kampung yang tidak kumuh.
Nah, kalau menata begitu.
Ajak semua pihak berbicara.
Kami berkali-kali menyampaikan.
Ketika Anies Sandi tidak menjanjikan.
Tidak ada penggusurannya?
Kami itu tidak pernah bicara tentang, kan begini.
Tidak pada penggusuran.
Boleh penggusuran, bukan.
Kami janjikan apa? Istilah kami adalah.
Kota itu banyak sekali.
Caranya? Nah, karena itu.
Kenapa kita nanti akan.
Pastikan empat pihak ketemu.
Pemerintah. Nah, biasanya cuma berdua ini.
Ketemu nih. Begitu nggak cocok pemerintah.
Jalan sendiri. Kenapa?
Karena punya otoritas. Kalau kami akan.
Tambah. Yang ketiga adalah.
Untuk apa adanya pakar?
Pakar itu hadir untuk memberikan contoh-contoh.
Solusi di banyak tempat.
Sehingga ketika dua belah pihak.
Ini ketemu, yang pemerintah.
Bawa aturan, yang warga bawa.
Mereka akan lihat, ah, ini.
Contoh-contohnya yang bisa dilakukan.
Jadi ada menunya. Yang keempat.
Yang sering dilupakan fasilitator.
Pertemuan. Di dunia bisnis.
Sudah umum tuh. Kalau ada.
Pertemuan rencana strategis.
Ada fasilitator. Tapi
Kalau di dalam negosiasi.
Tentang urban renewal.
Biasanya belum hadir, kami akan lakukan itu.
Jadi dengan begitu insya Allah solusinya.
Ada solusi yang bisa diterima oleh.
Pihak-pihak yang terkait.
Pak Sandi selalu berjanji bahwa ini akan.
Menjadi pembangunan manusia. Kami.
Tidak hanya membangun fisik, tapi juga membangun.
Manusia itu otomatis harusnya.
Manusia akan dilibatkan secara efektif.
Untuk menjadi gimana caranya?
Salah satu contohnya. Upaya melibatkan.
Warga Jakarta supaya.
Nggak hanya menggantungkan harapan dan maki-maki.
Pemerintahnya kalau misalnya.
Ada hal yang mengganggu mereka.
Itu harus bekerja.
Rancangannya sudah kami lakukan.
Program yang dilaksanakan di Jakarta itu.
Dengan pendekatan yang biasa kita sebut.
Istilahnya, libatkan warga.
Jadi bukan hanya pemerintah.
Dan nanti kami akan tunjukkan dengan program.
Tapi saya cenderung untuk.
Ini Mas Vito, tidak terlalu.
Banyak bertutur soal rencana kita.
Lagi. Kalau di kampanye.
Saya harus bertutur terus.
Kalau sekarang saya.
Tunjukkan di dalam.
Tunjukkan, saya ajak Mas Vito datang, yuk lihat nih.
Ini begini nih prosesnya.
Pak Gubernur, kami ingin kenyataan.
Masa kampanye selesai.
Dan saya menjelaskan panjang lebar.
Nggak mengubah apa pun. Tapi kalau saya
Melaksanakan, saya mengubah.
Pada manusia itu benar.
Dan kita akan lakukan itu. Kenapa?
Paling dasar aja, sandang, pangan, papan.
Rupiah. Ya karena kita lihat.
Papan masalah di Jakarta.
Kemudian kesehatan, pendidikan.
Insya Allah yang lainnya beres.
Satu lagi barangkali yang.
Kita juga sering mendengar.
Alexis dan pabrik bir, Mas.
Alexis dan Pabrik Bir bagaimana?
Kita akan laksanakan.
Bahwa tidak ada.
Pembiaran terhadap praktek-praktek.
Kita akan lepas, kita akan jual.
Dan kita akan gunakan untuk.
Kita malah membutuhkan air bersih.
Bukan air alkohol.
Jakarta butuh air bersih.
Kita akan siapkan ke sana.
Mas Anies, terima kasih atas waktunya.
Saya tahu Anda sangat sibuk sekali dengan apa.
Berbagai persiapan ini.
Saya berharap sekali kita akan.
Ketemu ketika Anda sudah menggunakan.
Seragam gubernur Anda. Bismillah. Insya Allah.
Saya nggak tahu nanti akan apa namanya akan ketemu.
Sering ketemu warga juga.
Mendengarkan pendapat mereka.
Dan lain sebagainya.
Tapi sekali lagi selamat melaksanakan.
Dan mengemban tugas ini.
Mudah-mudahan sampai kelar ya Mas ya, 5 tahun ya.
Kita jalankan sampai tuntas.
Tak lengkap rasanya jika kami tidak
Mewawancarai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Akankah Sandi meneguhkan pendiriannya?
Nantikan perbincangannya sesaat lagi.
Bapak, ini 2017 sudah menjadi tahunnya.
Anies Sandi begitu ya Pak?
Tanggal 16 Oktober akan ada pelantikan.
Kira-kira Pak, tanggal 17 sesudahnya kan.
Akan berkantor begitu ya Pak?
Nanti masih suka blusukan nggak nih Pak?
Harus, jadi ini adalah bagian dari kita.
Berinteraksi sama masyarakat.
Apa kabar, Bu?
Ini harus di.
Sebetulnya sudah pemimpin-pemimpin.
Sebelumnya mulai dari Pak Harto.
Dengan Kelompencapir.
Terus Pak SBY.
Terhadap Pak Jokowi.
Dengan yang sangat fenomenal.
Ini merupakan satu cara para pemimpin itu.
Terus dekat dengan masyarakat.
Dan mendengar secara langsung.
Yang nggak akan didapat.
Kalau misalnya hanya laporan asal Bapak senang seperti itu.
Jadi Pak Sandi 100 hari pertama.
Masih blusukan ya Pak berarti?
Terus 5 tahun. 5 tahun.
Berarti ada kantor di balai kota.
Ada kantor di luar balai kota.
Ada kantor di seluruh wilayah Jakarta. Kita
Sudah mencanangkan tiap satu bulan.
Di Pulau Seribu berkantor.
Nanti di Kota Tua kita akan punya kantor kecil.
Nanti di tiap kecamatan.
Mari Bu, apa kabar Ibu?
Terima kasih, Ibu.
Pak, berbicara tentang kantor.
Terakhir itu di hari berkantornya Pak Jarod.
Beliau mengatakan bahwa.
Ada tiga masalah.
Atau kemudian yang harus diprioritaskan oleh Anies Sandi.
Sampah sama kemacetan.
Bapak kan sama Pak Anies nih biasanya kalau giatnya.
Nanti itu apa yang diutamakan tuh ada.
Lapangan pekerjaan, pendidikan.
Itu menyelaraskan antara permintaan Pak Jarod.
Sangat sinkron sebetulnya.
Jadi memang fokusnya.
Kita melihat daripada.
Prioritas utama itu adalah.
Pendidikan KJP Plus.
Data terakhir dari.
Survei yang kita.
Selama 18 bulan ini tanpa kita.
Pernah rilis karena ini merupakan.
Memperkaya data kita untuk kebijakan kita.
Ke depan menunjukkan bahwa.
Terhadap program Anies Sandi adalah KJP Plus.
Kedua adalah OKOC.
Karena itu adalah lapangan pekerjaan.
Dan nyari kerja.
Mereka inginnya lebih gampang ke depan.
Sekarang ekonominya agak lemah.
Ketiga adalah pelayanan publik.
Pelayanan publik ini yang merupakan trademark dari.
Pak Ahok dan.
Pak Jarod sebelumnya.
Masyarakat ingin diteruskan kembali.
Lagi yang salah satu yang menarik.
Sampah sekarang muncul menjadi.
Sebuah peluang usaha justru.
Jadi ada keinginan dari warga masyarakat.
Bagaimana sampah itu.
Bisa dikelola dalam sebuah gerakan.
Menginspirasi bank-bank sampah di seluruh.
Wilayah Jakarta. Itu nanti Bapak berencana akan
Mengintegrasikan ke OKOC begitu, Pak?
Itu yang ingin saya integrasikan dengan OKOC.
Sampah itu bisa menjadi berkah.
Bukan hanya masalah. Ada juga.
Kemudian kemarin terakhir evaluasi.
Rapat untuk Pak Ahok Jarot ada sejumlah program.
Yang dianggap sudah berhasil dilakukan.
Termasuk tentang pembangunan koridor.
Transjakarta. Tapi ini Pak ada juga nih.
Yang butuh keyakinan. Program-program.
Seperti apa yang kemudian warisan.
Dari Ahok Jarot yang akan dijaga.
Dan mungkin dilanjutkan oleh Anies Sandi itu seperti apa, Pak?
Yang kemarin sudah mulai.
Digagas sebetulnya juga gubernur-gubernur.
Sebelumnya itu harus.
Terakselerasi dengan baik.
Juga pelayanan publik.
Yang masyarakat sudah.
Mulai merasakan ada perbaikan.
Secara fundamental kita harus terus.
Pastikan bahwa pelayanan publiknya.
Itu akan terus.
Yang diwariskan adalah bagaimana.
Yang baik zamannya Pak Djarot itu bisa kita.
Lanjutkan, masyarakat ingin.
Ruang terbuka, ada.
Rptra, ada juga ruang terbuka.
Yang lain kita pastikan.
Ruang terbukanya itu hijau, ada kegiatannya.
Yang masyarakat bisa menikmati.
Untuk seluruh lapisan masyarakat.
Mungkin Pak Sandi punya.
Kalimat yang untuk kemudian.
Menegaskan untuk kemudian menutupi.
Bukan menutupi ya, apa maksudnya untuk.
Mengakhirilah kekhawatiran dari.
Masyarakat tentang tidak dilanjutkan.
Program-program yang baik.
Yang menarik kalau kita berbicara.
Saya sama Mas Anies ke depan semuanya.
Berbasis data dan big data.
Daripada warga Jakarta.
Mengantisipasi kepemimpinan baru.
Sudah sangat siap dipimpin.
Menghadap dan percaya diri, confident.
Kata kuncinya adalah confident. Nah, yang paling
Menarik kemarin ini.
Dari data tersebut ternyata.
Masyarakat Jakarta yang lebih mengenal.
Itu justru para pendukung Pak Basuki.
Dan Pak Jarod sendiri.
Dan Pak Agus dan Bu Sylvi. Mereka
Sangat mengenal dengan program-program kita seperti.
KJP Plus. Jadi.
Mungkin ini juga yang kami bisa.
Artikan bahwa dukungan.
Konsolidasikan 6 bulan terakhir.
Nah, kita harapkan ke depan ini semua.
Akan menjadi momentum dan modal.
Kita untuk kerja 5 tahun ke depan.
Ada nama-nama yang mantan pesaing Bapak.
Kemarin. Itu kira-kira akan dirangkul.
Semua dirangkul. Bu Silvi.
Selama 6 bulan luar biasa.
Mas Agus ada beberapa kesempatan.
Tentunya Pak Djarot.
Masih memimpin dan kita akan bicara.
Sama bukan hanya yang mantan kompetitor.
Tapi juga yang pernah.
Menjabat sebagai pimpinan di DKI.
Kita akan bangun silaturahmi.
Kalau kemudian berbicara tentang
Lapangan Pekerjaan, OKOC.
Kemarin ini agak sedikit ramai, Pak.
Diperbincangkan terkait adanya.
Konon diberikan kepada.
Kakak kandung Bapak. Ada.
Tuduhan lah, ada praktek nepotisme di belakang.
Program ini. Mungkin Bapak punya jawaban.
Atau sedikit klarifikasi?
OKOC ini seperti Sisi tahu adalah
Gerakan yang kami susun.
Hampir 2 tahun yang lalu.
Program yang memang keluarga kami.
Pembinaan pemberdayaan entrepreneur yang sudah.
Hampir 20 tahun di.
Buat suatu inovasi.
Dalam kampanye menghadirkan.
Sebuah gerakan untuk menciptakan.
Lapangan kerja lebih dari 25 ribu.
Lapangan pekerjaan telah tercipta.
Dengan hadirnya 25.000 calon pengusaha.
Baru. Memang sampai.
Hari ini Mas Indra, kakak saya.
Yang paling menjiwai karena dia yang.
Membangun itu dari awal dan saya.
Meminta dia mengkoordinir, tapi nanti setelah kami.
Menjabat, posisinya akan.
Tentunya seorang pemimpin.
Yang tidak ada berpotensi.
Walaupun kita komit terhadap
Anti KKN dan lain sebagainya.
Tapi tetap aja nanti kalau Mas Indra yang di sana kan ada.
Wah, ini nepotisme dan lain-lain. Jadi.
Jangan khawatir, ini kita.
Tetap komit untuk tidak akan.
Melakukan praktek-praktek yang bisa.
Dianggap sebagai KKN.
Tidak ada uang yang akan mengalir kepada
Para penggerak OKOC. OKOC itu.
Adalah gerakan yang program pemerintahnya.
Itu hanya program yang dilaksanakan.
Oleh Dinas UMKM, Koperasi dan Perdagangan.
Komit terhadap OKOC dan Mas Indra.
Tidak akan memimpin lagi setelah 16 Oktober.
Berarti OKOC sendiri tidak akan mengambil porsi.
dari anggaran belajar daerah tidak ada tidak ada
Okoc ini akan menjadi sebuah gerakan.
Dinas akan membuat kegiatan.
Yang bersanding dengan OKOC.
Seperti pelatihannya. Karena pelatihan dinas.
Nggak pengalaman melakukan pelatihan.
Akses permodalan itu teman-teman OKOC yang
Yang bisa lebih mampu untuk.
Fasilitasi terhadap penyedia modal.
Juga dari segi.
Akses lahan usaha. Nah, ini yang
Nanti akan menjadi sebuah kerja bareng.
Partisipatif kolaboratif yang insya Allah.
Menciptakan lapangan kerja dan.
Nyari kerja akan jauh lebih mudah.
Di Jakarta ke depan. Bapak sendiri ada rencana
Nggak sih sama Pak Anies akan mengunjungi beliau?
Pasti, bukan hanya Pak Basuki.
Mantan pemimpin kita.
Tentunya kita akan.
Datang ke rumah-rumah mereka.
Berbicara mengenai Pak Ahok, terakhir.
Kan memang kompetisi pilkada.
Di putaran kedua itu lebih banyak.
Berbicara mengenai polarisasi.
Bapak sama Pak Anies memecah.
Ataupun menyatukan kembali.
Semuanya itu dalam 5 tahun ke depan?
Jadi memang nggak bisa semua.
Belum merasakan tune in.
Terhadap pemerintahan yang sekarang.
Jadi tugas kita semua.
Untuk dipimpin bisa.
Untuk rekan-rekan yang lain.
Untuk saling rekonsiliasi.
Tapi dalam asumsi Bapak dalam 5 tahun ke depan,
Isu tersebut sebenarnya akan menyita perhatian.
Masyarakat kita tidak sih, Pak? Enggak sama sekali.
Masyarakat, isu yang sangat menyita perhatian mereka.
Mereka ingin nyari kerja lebih gampang ke depan.
Pokoknya nyari kerja gampang, ekonomi jalan.
Lebih mudah. Dan terakhir.
Adalah bagaimana biaya hidup nih.
Di Jakarta kita ada di Ancol hari ini di Fauna Land.
Untuk masyarakat kelas menengah ke bawah.
Yang dimiliki oleh ibu kota kita.
Bapak berbicara mengenai Pemprov DKI ini.
Juga tidak lepas dari BUMD.
Perlakuan nanti Pemprov terhadap
BUMD bagaimana sih Pak? Terutama khususnya untuk
Terkait dengan pelepasan saham BIR.
Begitu ya Pak, karena itu agak menyita juga.
Perhatian publik yang akan dilepaskan kembali tuh?
Kita sudah sampaikan.
Kita saham di PT.
Kita review secara profesional.
Itu adalah sebuah.
Aspirasi dari masyarakat.
Yang menginginkan bahwa BUMD.
Memfokuskan kepada layanan-layanan.
Diperlukan oleh masyarakat.
Dan sebagai agent of development. Jadi nanti kita akan.
Mereview baik daripada.
Kemungkinan dampak sosial.
Beberapa aspek dalam kehidupan.
Masyarakat Jakarta, bagi.
Setiap BUMD. Seberapa urgent?
Menurut Bapak juga ada program 100 hari.
Pemerintahan termasuk dalam Anies dan Sandi.
Ke depan? Kita.
Fokus bahwa kerja ini adalah.
Untuk jangka panjang. Untuk
Tahun. Ada item-item.
Yang harus dikerjakan short term.
Ada yang medium term.
Ada yang long term. Yang program 100 hari.
Ini yang quick wins, program-program yang.
Kemarin bisa kita coba.
Dan masuk di.
APBD perubahan.
Itu mungkin yang kita fokuskan.
Tapi sejauh ini Pak, hasil dari tim sinkro
Kemarin Bapak sama Pak Anies cukup puas, Pak, dengan kerja yang
Dan ini menjadi inspirasi buat daerah lain.
Demokrasi di Indonesia itu bukan hanya.
Untuk merebut kekuasaan.
Tapi untuk mempersiapkan.
Program-program yang nanti akan dijalankan 5 tahun ke depan.
Bapak sendiri menggambarkan.
Jakarta dalam 5 tahun ke depan itu.
Seperti apa, Pak? Harapan kita.
Sesuai dengan visinya, maju kotanya dan.
Bahagia warganya. Tapi menggambarkan lebih spesifik.
Ada tidak sih Pak Jakarta dalam 5 tahun ke depan?
Itu sudah gambaran yang menurut.
Saya bisa menyentuh.
Segala aspek kehidupan.
Dari aspek ekonominya.
Pembangunan infrastrukturnya, pembangunan.
Manusianya yang terpenting.
Pembangunan institusinya juga.
Jadi itu yang kita ingin harapkan.
Dan juga pengendaliannya itu yang harus.
Kita fokuskan ke depan.
Satu pertanyaan lagi, Pak. Bapak akan
Menggunakan fasilitas Pemprov atau
Rumah atau yang lainnya tidak sih Pak?
Rumah yang disediakan oleh Pemprov akan kami gunakan.
Untuk kegiatan masyarakat. Jadi.
Kegiatan simpul-simpul masyarakat.
Mungkin ada yang mau pakai untuk kebaktian.
Silahkan, ini welcome.
Ini milik masyarakat.
Milik publik, milik warga.
Saya akan tetap tinggal di rumah.
Sendiri di selatan karena kebetulan.
Sekolah di selatan.
Pro dan kontra bisa saja.
Tentu melingkupi suatu pemerintahan.
Baik itu pemerintahan daerah.
Ataupun pemerintahan nasional.
Tapi kemudian bagaimana menerjemahkan.
Suatu pro dan kontra tersebut menjadi
Output yang lebih baik bagi sang
Ibu Kota. Nora Spasia.
Jakarta. Sampai jumpa.
Semenjak ditetapkan sebagai gubernur dan wakil gubernur terpilih.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Membentuk tim sinkronisasi.
Tim inilah yang akan mewujudkan janji-janji.
Kampanye Anies Sandi menjadi
Sebuah program kerja dalam mengelola.
Ibu kota. Sesaat lagi kami akan
Hadirkan perbincangan kami dengan
Mantan Ketua Tim Sinkronisasi.
Sudirman Said. Kami segera kembali.
Dan kita telah bersama Sudirman Said.
Mantan Ketua Tim Sinkronisasi.
Sebagian orang terasa janggal karena.
Biasanya kalau kita ingat tahun 2014.
Untuk pemerintah pusat, tapi pemerintah.
Daerah juga dibuat. Dan kita.
Segera berbincang dengan Pak Sudirman Said.
Selamat malam Pak, terima kasih atas waktunya.
Selamat malam, Mas. Dan memang dirasa
Perlu adanya tim sinkronisasi?
Minimal ada dua alasan yang saya.
Tangkap dari Pak Anies Baswedan. Nomor satu karena.
Waktu penentuan sebagai.
Pemenang pilkada sama.
Dan waktu kerjanya kan ada 6 bulan, cukup panjang.
Yang kedua memang.
Ini menurut saya juga pengalaman baru karena.
Politik itu tinggal janji politik.
Kemudian ketika menyusun dokumen.
Perencanaan tidak tercermin. Nah.
Esensi dari tim ini adalah menjembatani itu.
Jadi menurut saya sih.
Manfaatnya banyak dan saya menikmati.
Pekerjaan kemarin itu.
Karena dibantu oleh.
Para ahli di bidang masing-masing ya, ada yang.
Mantan birokrat di.
DKI, kemudian ada mantan.
Wakil Menteri Birokrasi.
Ahli tata kota, ada ahli.
Perempuan dan anak-anak. Jadi.
Ini satu kerja.
Yang betul-betul teknokratik yang.
Sebenarnya teknis lah. Bagaimana.
Dalam program yang akan dijalankan. Betul. Istilah
Istilah kita itu.
Harus ada rumahnya kan supaya.
Diterjemahkan jadi kegiatan, kemudian kegiatan.
Punya penanggung jawab. Dan ini.
Kemudian bersentuhan langsung dengan birokrat-birokrat.
DKI yang sekarang.
Masih menjabat. Jadi
Kali pertemuan yang melibatkan 2.700.

Betul, jadi kita punya statistik lah.
Dan itu satu.
Pertemuan yang sangat, menurut saya sangat.
Baik mutunya karena.
Betul-betul karena yang datang.
Adalah orang-orang teknis, jadi ya kita.
Nah, kami sendiri punya.
Tim kan, satu lagi.
Namanya tim pengarah yang wakil dari.
Elemen-elemen pendukung lah. Satu lagi.
Tim pakar. Nah, lewat mereka ini kemudian.
Diserap aspirasi dari masyarakat.
Kemudian kita kerucutkan dan dibawa ke.
Forum-forum di dalam. Apa yang
Paling menarik yang Bapak temukan dalam
Pertemuan-pertemuan itu, 18 kali pertemuan dengan
Kita punya birokrasi yang cukup baik ya.
Karena mereka ngerti bidangnya gitu.
Hanya mungkin dari segi.
Sebutlah ruh dari.
Satu program itu barangkali yang.
Itu memerlukan topangan nomor satu itu.
Yang kedua, saya juga.
Melihat sebetulnya DKI ini.
Resource-nya luar biasa.
APBD-nya kan cukup besar.
Ruang efisiensi masih terbuka.
Kemudian yang ketiga juga saya pelajari.
Serapan yang rendah dari beberapa tahun ini.
Kemudian diimbangi dengan.
Dana-dana kompensasi itu sesuatu.
Yang menurut saya mesti diperbaiki.
Karena itu praktek.
Yang memberi ruang.
Pada moral hazard. Jadi APBD yang
Sudah merupakan sesuatu yang.
Baku, tidak didorong.
Penyerapannya, tapi kemudian mencari.
Sumber dana alternatif. Saya
Itu benar apa enggak?
Menurut saya harusnya tidak begitu ya. Karena.
Toh APBD-nya bisa kita maksimalkan.
Jadi sebenarnya APBD itu serapannya rendah.
Karena ada dana apa istilahnya?
Non budgeter yang kemudian bisa diperoleh.
Beberapa orang melihatnya sebagai terobosan.
Tapi sebetulnya menurut
Akuntabilitasnya kemudian Nah, karena gini, pada
Waktu mengambil dana kompensasi.
Ada proses tawar menawar antara gubernur.
Yang punya diskresi dengan.
Pengembang. Di situ.
Sebetulnya lubang dari.
Yang saya sebut moral hazard. Karena
Yang dapat siapa, berapa dapatnya.
Bangunnya di mana itu kan sesuatu yang.
Tidak punya standar gitu. Nah, sementara.
Kalau APBD itu kan sangat ketat dan.
Dan saya menerjemahkannya.
APBD adalah proses yang ditempuh dengan.
Public scrutiny yang sangat baik.
Eksekutif legislatif, sementara.
Yang sebelah sini yang dana-dana kompensasi itu.
Transparan lah kira-kira gitu.
Dan salah satu rekomendasi kita sebaiknya.
Kita dorong maksimal pencapaian.
Kemudian yang ini kalau bisa ditertibkan gitu.
Ini tuh yang
Sebelah sini dana kompensasi, CSR.
Dan lain sebagainya itu sebenarnya baik baik saja.
Nah, yang.
Bisa dijelaskan pada publik.
Sejauh ini kan sebetulnya kan.
Kemudian tadi siapa yang
Dapat, siapa yang tidak. Kemudian.
Kalau misalnya kompensasi berupa bangunan.
Bangunannya di mana.
Misalnya Semanggi itu ternyata.
Belum ada RT RW-nya.
Diketahui publik kemudian muncul bangunan seperti itu.
Ini sesuatu yang menurut saya sih.
Harus diperbaiki dan.
Saya berpendapat pemerintah itu.
Tidak hanya soal kecepatan, tapi juga soal.
Dan menurut saya keduanya masih seimbang.
Apa Bapak melihat ada
Selama itu berlangsung.
Ada celah-celah yang kemudian bisa.
Dimanfaatkan dan kita tidak pernah tahu.
Kebocoran-kebocoran lah istilahnya. Ya.
Karena itu bukan merupakan jalur yang.
Semua pihak mengetahui.
Ada saja meskipun sekarang kita.
Belum menemukan bukti apa apa. Tapi.
Yang tiba-tiba muncul bangunannya.
Kemudian memang ada pressure.
Habis itu diserahkan. Tapi proses.
Itu sendiri kan apakah betul?
Nilainya sekian. Itu lain halnya kalau.
Betul-betul melalui pelelangan yang baik.
Itu saja kadang-kadang ada.
Masalah-masalah. Jadi kalau saya sih.
Lebih baik menghindari resiko resiko.
Seperti itu. Pak.
Beberapa orang mempertanyakan soal janji-janji.
Paling tidak yang bisa diukur soal.
Benar ada perubahan.
Dari cara pandang Anies Sandi.
Terkait dengan reklamasi? Apalagi.
Pemerintah pusat udah ngegas katanya.
Reklamasi itu nggak bisa mundur lagi kalau misalnya.
Mau mundur berhadapan sama.
Otoritas. Ya, saya sering ditanya.
Soal hadapan hadapan menurut saya tidak perlu berhadapan hadapan.
Karena pemerintah pusat.
Pemerintah daerah punya otoritas masing-masing.
Dan keduanya pasti.
Ada kewenangan yang merupakan.
Domainnya pemerintah pusat, ada yang merupakan.
Domainnya pemerintah daerah. Yang jelas.
Dalam soal reklamasi.
Pak Anies dan Pak Sandi melihatnya.
Dua hal. Satu, yang dimaksud menolak.
Adalah ke depan tidak akan diteruskan.
Bangun pulau-pulau yang masih.
Belum dibangun itu. Tetapi terhadap yang
Sudah dibangun, mesti dicari kemanfaatannya.
Jangan sampai mubazir. Dan sesuai aturan.
Dan sesuai aturan. Jadi.
Pemanfaatannya itu nomor satu.
Dibereskan dulu aturan perundang undangannya.
Kemudian yang kedua.
Public benefitnya mesti jelas.
Mau diapakan. Nah, yang ketiga.
Kepada pengusaha, kepada pengembang mesti diberikan.
Kepastian. Dan saya sering.
Mengatakan cara terbaik.
Memberi kepastian hukum adalah dengan mengajak.
Pengusaha jangan melanggar hukum supaya.
Mereka tenang gitu ya. Jadi.
Dan kalau saya ditanya.
Apakah itu ada persoalan hukum? Ya sudah jelas.
Mulainya saja kan dulu ada operasi.
Tangkap tangan KPK ketika.
Memproses perda yang.
Berkaitan sama reklamasi.
Ini harus dijaga dan.
Karena itu ke depan.
Rekomendasi kita adalah.
Lakukan kajian komprehensif dari.
Mulai hukumnya, kemudian.
Komersialnya, ekonominya sampai pada.
Kemanfaatan umum, kemudian.
Dicari solusi untuk yang sudah dibangun. Nah, yang ke depan.
Saya mencoba mempelajari seluruh.
Dasar hukumnya dari mulai.
Kepresnya Pak Harto nomor 521.
Perpresnya Pak SBY, habis itu.
ada undang undang nomor dua puluh enam dan dua puluh tujuh
Tahun 2007, terus muncul.
Pergub tahun 2012.
Seluruh garis ini sebetulnya.
Ada banyak hal yang tidak bertentangan.
Bertentangan mungkin terlalu ekstrim.
Tapi harus disinkronkan.
Umpamanya gini, ketika Pak SBY.
Itu menerbitkan Perpres.
Mengenai tata cara reklamasi.
Ternyata belum mencabut.
Apa-apa yang diatur Perpresnya Pak Harto.
Sehingga seluruh aturan itu.
Masih berlaku gitu. Nah, kalau
Dibandingkan dengan pelaksanaan sebetulnya tidak.
Sejalan dengan Kepres ini. Ini satu contoh.
Paling nyata juga.
Zonasinya belum ada.
RT RW tapi kemudian sudah dibangun gitu.
Dan ketika itu sudah dibangun.
IMB-nya belum ada.
Sudah dibangun properti gitu. Jadi.
Ada banyak hal-hal yang.
Ini waktunya untuk meluruskan, kira-kira gitu.
Baik. Orang kemudian.
Banyak juga memberikan apresiasi.
Pemimpin sebelumnya Jokowi, Ahok.
Terutama debirokratisasi. Yang
Menjadi masalah buat Jakarta dan.
Tidak sedikit juga daerah-daerah.
Lain di luar Jakarta yang mengalami hal yang sama.
Bapak melihat reformasi itu sudah berjalan dengan baik?
Birokrat ya, banyak pemimpin.
SKPD dan kita menangkap.
Ada perubahan. Kita selalu.
Tanya apakah sudah cukup.
Kompensasi yang diberikan. Mereka bilang.
Mbak, kita kalau mau hidup normal.
Sudahlah, tidak perlu neko-neko gitu.
Tapi juga ada masukan misalnya.
Dari teman-teman yang merasa.
Punya keahlian teknis sekarang.
Mencari orang yang mau fokus pada.
Jabatan fungsional susah karena.
Orang kepengen ngejar struktural.
Karena strukturnya.
Tunjangannya lebih bagus.
Ini memang klasik di birokrasi. Nah, karena
Itu ke depan barangkali perlu disempurnakan.
Kita appreciate bahwa ada.
Perubahan, ada terobosan. Lelang.
Jabatan itu hal yang baik.
Saya kebetulan ngerti mengenai sumber daya manusia.
Menjadi terlalu bebas.
Gitu ya. Kemudian.
Mengabaikan yang idealnya itu.
Kan di samping memang punya manajerial juga paham.
Mengenai bidang yang diurus gitu. Yang.
Ngurus kebun binatang yang ngerti dan punya.
Passion terhadap binatang misalnya gitu ya.
Ngurus kesehatan juga sama. Nah, ini.
Kedengaran dari interaksi.
Saya dengan SKPD itu banyak yang.
Kita tidak bisa.
Mengatakan, tapi ada beberapa kasus yang memang.
Harusnya Iya. tidak di situ.
Pak Sudirman, banyak.
Orang yang bernada sinis ya hari.
Gini kan selain juga memang.
Apa namanya, kita terbelah.
Daerah kemarin juga.
Sosial media memberikan kontribusi yang cukup.
Signifikan gitu ya terhadap yang sinis-sinis ini.
Orang bilang Sudirman Said itu.
Sebenarnya maju itu sebenarnya pura-pura aja.
Supaya dapat panggung untuk maju ke.
Jawa Tengah. Gimana, Pak?
Ya, orang boleh punya pendapat.
Macam-macam, tapi kan.
Saya kira perjalanan saya selama ini kan.
Kerja ya kerja gitu, maju ya maju.
Mundur ya mundur dan.
Waktu yang akan membuktikan. Tapi.
Sikat ya sikat ya. Walaupun angin.
Juga kadang-kadang tidak sesuai.
Juga. Tapi ini kan.
Ya namanya kadang-kadang pada titik tertentu.
Kan tugas sejarah gitu ya. Tugas sejarah itu.
Ada resiko. Dan.
Bukan tanpa perhitungan gitu dan.
Mengenai tuduhan tadi.
Ya, istilahnya kan ada.
Lover, ada hater kan. Kalau lover.
Bagus, sebaliknya. Tapi.
Menurut saya pada waktunya.
Orang akan melihat realitas, melihat.
Kewajaran, melihat apa apa yang masuk akal.
Percaya itulah mengenai.
Memaksa orang memandang selalu positif.
Sudirman Said akan maju segala macam, tapi ternyata.
Makin ke sini makin serius.
Dan kabarnya sudah dapat lampu hijau dari.
Dua partai yang akan mengusung.
Ini soal apa, Jawa Tengah nih? Jawa Tengah, Jawa Tengah.
Saya mulai penjajakan ke Jawa.
Tengah saya kan juga mendengar dulu ya. Ada.
Apakah ada peluang?
Dari partai-partai untuk.
Menjalankan orang seperti saya karena.
Orang yang terlalu polos, bukan.
Politisi segala macam.
Dan kalau tidak mendapat.
Endorsement dari Mega saya.
Tidak mungkin memulai. Jadi sebelum mulai saya sudah.
Bicara dengan beliau-beliau. Jadi ini bukan semata-mata.
Sudah nggak punya syahwat barangkali ya.
Ini saya sebutnya.
Sebagai.
Ya, meneruskan bayar utang lah.
Karena saya sekolah di sekolah.
Ikatan dinas, dan kalau tidak begitu.
Mungkin saya tidak dapat peran-peran seperti ini.
Jadi usia yang
Ada ya saya teruskan untuk di.
Jadi tiket udah di tangan nih?
Belum saya pegang, tapi.
Tapi nada-nadanya sih mudah-mudahan ya.
Tapi kita kan tahu politik.
Sangat dinamis, jadi saya tidak terlalu.
Gege Mongso, saya hanya berusaha saja untuk.
Mengenalkan pada masyarakat. Tadi.
Saya di Jawa Tengah, di Semarang.
Diundang satu media untuk.
FGD dengan beberapa calon dan.
Saya kerjakan juga. Jadi semua hal yang.
Yang mungkin kita kerjakan.
Kita kerjakan dan.
Selebihnya pertama kita.
Menunggu keputusan partai, yang kedua masyarakat.
Yang akan melihat. Apakah kerja Bapak
Di Jakarta mulai dari persiapan.
Kampanye dan kemudian.
Sebagai bagian dari tim sinkronisasi itu.
Memberikan bekal yang atau.
Paling enggak perspektif yang.
Akan dipakai untuk Jawa Tengah. Ini.
Blessing in disguise kata orang ya.
Dilarangnya sih diekspos dengan.
Banyak urusan-urusan pemerintah daerah meskipun.
Skala kompleksitas dan tantangannya.
Berbeda gitu. Karena ini kan kota.
Dan sementara Jawa Tengah.
Besar gitu. Jadi.
Lipat uangnya hanya sepertiga.
Kurang malah, sepertiga. Jadi.
Dari segi regulasi, dari segi dinamika.
Di pemerintahan daerah, kemudian.
Tata cara mengurus.
Anggaran segala macam saya mendapat.
Kesempatan belajar dan.
Ini saya kira akan baik kalau.
Betul-betul bisa masuk ke dalam.
Kontestasi di Jawa Tengah.
Kembali ke DKI. Apa?
Pesan yang paling penting yang Bapak
Sampaikan kepada Anies Sandi sebelum mereka.
Melangkah esok sudah memimpin.
Kebetulan saya beberapa kali kan membantu.
Itu akan menjadi inti.
Dan kita kadang-kadang tidak cukup punya.
Waktu untuk membentuk itu. Jadi.
Identifikasi orang-orang terbaik di dalam.
Maupun di luar. Dan biasanya kalau kita
Butuh push untuk perubahan.
Percampuran itu saya kira baik.
Membawa anasir dari luar kemudian memperkuat di dalam.
Nah, yang kedua, bagaimana
Caranya dalam waktu singkat tuh.
Mensolidkan tadi teamwork tadi setelah.
Diidentifikasi bikin solid. Nah, yang ketiga.
seratus hari itu belum bisa dikatakan apa apa
Akan menentukan orang bagaimana.
Jadi hal-hal yang common sense.
Sampaikan dan saya kira Pak Anies dan Pak Sandi.
Juga punya pengalaman menata.
Terhadap serapan anggaran misalnya saya.
Lebih baik fokus pada kualitas gitu ya.
Karena serapan yang.
Apalagi ini sisanya kan masih tinggi.
Sekali nih 2017. Kalau di
Genjot hanya spending saja, tapi.
Kualitasnya rendah kan.
Juga sayang di kemudian hari. Jadi.
Yang begitu menjadi diskusi.
Terakhir dan saya.
Selalu bertanya soal.
Misalnya soal reklamasi ini.
Isu besar dan karena itu.
Memang kita harus betul-betul hati-hati.
Mengkajinya dan karena itu.
Kembali pada dasar.
Hukum akan menjadi.
Fundamen yang kuat nanti. Baik.
Pak Sudirman, sayang sekali waktunya.
Sangat terbatas, tapi saya percaya sekali.
Beberapa saat lagi kita akan ketemu.
Untuk bicara lebih panjang soal.
Jawa Tengah dan sepak terjang.
Seorang Sudirman Said dalam peta.
Karena selama ini kita lihat Pak.
Sudirman lebih banyak melaksanakan.
Kerja birokrasi, sekarang mungkin kerja.
Politik. Terima kasih, Pak Sudirman.
Terima kasih, Mas Vito. Thank you. Sukses buat Bapak.
Dan kami juga mengucapkan selamat kepada
Pasangan Anies Sandi dalam melaksanakan.
Kerjanya. Selamat bekerja.
Untuk Anies Sandi dan kita lihat.
Bagaimana Anda menuntaskan janji-janji.